Pendaftaran calon anggota legislatif 2019 diwarnai dugaan adanya bursa transfer.
Menyusul perpindahan Luki Hakim, anggota DPR dari fraksi PAN ke Partai Nasdem.
Luki disebut menerima uang sebesar 2 miliar rupiah dari Nasdem sebagai biaya transfer.
Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan membeberkan fakta bahwa Luki mengaku menerima uang 2 miliar dari Nasdem.
Menurut Zulkifli, Luki sendiri yang mengaku penerimaan uang itu dengan menyampaikan.
Melalui pesan WhatsApp di grup fraksi PAN.
Zulkifli menyayangkan sikap Luki, namun menyerahkan kasus dugaan transfer ini ke Bawaslu.
Sementara Sekjen Partai Nasdem Johnny Plate membantah adanya pemberian uang kepada Lucky Hakim.
Plate menegaskan partainya hanya memberi bantuan atribut partai dan alat peraga kampanye pada seluruh caleg termasuk Luki.
Kalau Lucky transfer ya, dari 2 miliar, dari 5 miliar udah terima.
Transfer. Nasdem itu, Pak? 5.
Miliar, tapi.
Baru terima 2 miliar.
Dia SMS ke saya.
Nasdem janjikan itu ya Pak ya?
Ada WA-nya selain karena PAW ya.
Pak Nasdem yang janjikan itu.
Sebagai biaya pemenangan gitu, Bu?
Ya nggak tahu, pokoknya dia bilang anulah ada transfernya gitu.
Ya tentu kalau semua diukur pakai uang.
Kalau pilihan bupati uang, pilihan gubernur uang, pilihan DPR uang.
Pilihan apa-apa uang, semua uang, ya saya kira kehancuran akan datang.
Tidak mungkin akan berdaulat pangan, semua nggak mungkin.
Emang ini transfer pemain bola di Inggris?
Kalau transfer pemain bola di Inggris ya silakan, itu ada manajer-manajernya yang ngatur.
Ini urusan politik, ya.
Urusan politik, urusan politisi itu ada standar yang tinggi.
Karena kita melihat ini.
Kalau mengada-ngada sama tidak, tanya sama yang bersangkutan.
Saya menjawab ya dan menyampaikan informasi.
Kebijakan partai.
Ya, kebijakan partainya itu tidak.
Dan saya juga tidak yakin ada itu.
Kalau Bude itu pengennya kayak lebih.
Bukan menggurui negara lain tentang Indonesia.
Tapi pengen menceritakan.
Kalau di Indonesia itu kita punya Bhinneka Tunggal Ika.
Dan di situlah ketika perbedaan agama, perbedaan budaya, bahasa, dan banyak perbedaan di Indonesia ini.
Justru ketika kita berpegang teguh terhadap Bhinneka Tunggal Ika tersebut,
Kita malah jadi kuat dan kayak.
Saling respect satu sama lain.
Nah, itu yang pengen dibawa sebenarnya pesannya ke dunia gitu.
Karena mungkin kan kadang masih ada perseteruan antar negara ketika menemukan salah satu perbedaan pendapat dan lain-lain.
Dan itu kayak menurut saya sih perbedaan itu bukan salah satu hambatan.
Justru di situlah kita bisa mempelajari satu sama lain gitu.
Jadi itu mungkin highlight ya akan dibawa juga ya ke negara-negara.
Nah, kalau saya perhatikan di Selempang Miss International ada satu pita.
Kalau bentuk pita seperti itu identik dengan HIV, AIDS ataupun yang lain sebagainya.
Kalau pita yang satu ini memang aksesoris yang harus dipakai oleh Miss International atau apa artinya?
Jadi karantina saya itu di Jepang.
Dan di Jepang itu kemarin sedang mencanangkan program against women violence.
Oh, yang bulan ini pun masih berlangsung. Gitu. Jadi iya, bulan ini.
Nah, ini tuh jadi salah satu apa ya?
Icon yang dibagikan ke semua kontestan.
Jadi semua kontestan pakai, bukan saya aja.
Dan hampir semua pemerintahan di sana pun menggunakan purple ribbon ini ketika pergi kerja.
Karena tingkat kriminalitas terhadap wanita di sana cukup tinggi.
Jadi ini salah satu pengingat bagi diri kita masing-masing ketika kita punya hak untuk mempertahankan diri kita sebagai wanita.
Berarti begitu ya.
Itu paling penting sih.
Mumpung lagi di Indonesia nih.
Ada hal-hal penting apa sih yang hubungannya dengan perdamaian yang mau disoroti sama Kevin?
Perdamaiannya lebih kayak, karena menurut saya sejauh ini Indonesia ketika dipelajari ya, ketika pergi ke negara lain.
Orang selalu, kontestan sana selalu bilang, kenapa sih orang Indonesia selalu peka dan helpful katanya.
Ya, ternyata orang sana udah, orang mana pun ketika udah berkunjung ke Indonesia atau bertemu sama orang Indonesia.
Mereka tahu kalau orang Indonesia itu rasa peka dan perhatian sama teman-temannya tuh tinggi banget gitu.
Dan di situ mereka bilang kayak mungkin di Indonesia damai kali ya.
Kayak orang-orangnya selalu membantu satu sama lain dan perhatian gitu.
Terus saya jelasin di situ memang Indonesia seperti itu budayanya gitu.
Tapi memang sampai saat ini tidak berarti kita nggak ada masalah sama sekali.
Cuma mungkin lebih rendah daripada negara lain.
Yang pengen disampaikan adalah terus tingkatkan lagi rasa kepekaan kita terhadap masyarakat Indonesia.
Maupun masyarakat luar karena Indonesia dikenal itu sebagai masyarakatnya ramah-ramah katanya.
Dan bangga banget gitu sejauh itu.
Dan juga sampai ada ini kan di kita istilah gotong royong itu ya.
Nah, kalau misalnya untuk kembali lagi ke pengalaman kemarin ya.
Yang paling sulit tantangan untuk seseorang dari Indonesia menghadapi 68 kontestan luar biasa dari seluruh dunia. 68 kontestan.
Ajang internasional begitu?
Mungkin sejauh ini masih minder sama apa yang saya miliki.
Walaupun ngerasa ketika pergi udah preparation semua udah maksimal.
Tapi ternyata ketika di sana selalu ada beban yang kayak karena bawa nama negara itu sih.
Jadi ketika kalah berarti bukan saya doang yang kalah gitu.
Nah, itu suatu beban.
Tapi.
Orang tua, teman-teman, pokoknya orang-orang terdekat selalu mengingatkan kamu ke sana aja udah menjadi satu kebanggaan untuk negara kamu gitu.
Dan kayak satu kompetisi pasti ada kalah dan menang katanya.
Dan waktu itu kayak ya udah ketika udah terbebani dan sempet down, sempet di masa-masa jenuh dan waktu itu sempet jatuh sakit.
Itu udah mulai kayak aduh nggak tahu nih ke depannya bakal sesemangat di hari-hari awal atau nggak taunya.
Besokannya bisa lagi sih menyemangati diri sendiri gitu.
Ada feeling-feeling gak sih?
Saya nih.
Biasanya agak sedikit pede gitu.
Kan harus pede dong.
Sebenarnya kadang ada.
Kadang ada rasa kayak gitu.
Karena kebetulan pemenang tahun kemarin itu Kylie Verzosa dari Filipina.
Dia seneng banget nyapa duluan.
Terus ngajak foto.
Terus kayak waktu itu lagi lunch, dia duduk di sebelah.
Saya padahal kayak tempat duduk masih banyak.
Terus ngobrol, cerita, sharing ketika dia masa menjabat dia sebagai Miss International seperti apa.
Dan di situ kayak.
Kadang kayak kok Kylie perhatiannya sama saya doang gitu.
Sempet kayak gitu.
Tapi justru di situ kayak gak boleh GR, gak boleh GR, gak boleh kepedean.
Kayak gitu sih.
Yang sekarang sedang disoroti dunia nih.
Bahkan CNN Internasional juga rekan kita di Atlanta menyoroti soal Gunung Agung nih, Kavin.
Nah, kalau Kevin sendiri melihat itu semua seperti apa?
Nanti akan sempat datang nggak sih ke sana?
Saya berharap sih seperti itu ya.
Saya sangat berharap mungkin nanti dikasih kesempatan untuk datang ke sana langsung.
Cuma seperti yang kita tahu, saudara-saudara kita di sana kan memang sedang menghadapi masa sulit gitu.
Untuk menanggapi letusan Gunung Agung itu sendiri.
Yang bisa kita lakukan sebagai warga Indonesia tentunya kita memberi dukungan, doa yang positif untuk mereka.
Karena itu kan bencana alam, tidak bisa kita hindari gitu.
Mungkin salah satu yang bisa kita lakukan adalah dukungan secara langsung.
Dan mungkin disalurkan juga oleh pemerintah di sana gitu.
Gimana caranya dukungannya tersampaikan dengan baik gitu.
Apalagi untuk pengungsi-pengungsinya kan.
Saya berharap sih mungkin ada perhatian lebih di sana gitu sih.
Nah, dukungan dan doa juga akan kita berikan juga nih untuk Kevin yang menyandang Miss International.
Terima kasih sekali waktunya di After 10.
Mudah-mudahan semuanya terus lancar meskipun harus ini ya apa.
Mahkota yang cukup berat ini ya.
Nanti kita berfoto bersama ya.